Mas, aku mau ganti piring, gak mau piring ini.
Nah, masih bersih.
Mau apa sekarang?
Minumnya dulu, minumnya.
Mungkin dia kebanyakan nonton film horror kali, Pi.
Gak bisa.
aduh gak bisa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
Bangun, bangun. Bangun, bangun.
Lihat, Boy, lihat, Boy.
Apa sih berisik banget?
Tadi udah lihat.
Lihatnya sekarang, itu kan tadi.
Papa harus lihat.
Bibirnya si Boy lebam.
Pak, bangun tahu.
Kasih obat merah aja.
Ih, Papa jadul amat kayak.
Udah gak zaman obat merah.
Ayo dong, Pa, kasian tuh bibirnya Boy lebam.
Papa bangun dong.
Itu merah beneran.
Tuh kan, Pa.
Lihat kan sekarang anak papa.
Ini semua tuh gara-gara papa.
Papa sih nyuruh-nyuruh Boy keluar malem-malem buat anterin cewek tomboy itu.
Kan jadinya kayak gini, gak cocok tau.
Terus kamu mau Aki yang nganterin dia gitu?
Ya nggak gitu juga, keles, Pak.
Ih, biarin aja cewek tomboy itu pulang sendiri.
Tapi dia kan perempuan, Mama.
Dia perlu perlindungan dari seorang laki-laki.
Jadi gini loh kejadiannya.
Abis Boy nganterin Reva pulang, Boy ketemu deh sama geng motor yang gak suka sama Boy.
Nah, Boy berantem dia jadi kayak gini.
Itu semua tuh bukan gara-gara Reva, Ma.
Anak laki-laki itu biasa berantem.
Tapi kamu jangan ulangin lagi ya, Boy.
Ya, karena kalau berantem itu nggak ada manfaatnya.
Kalau menang jadi arang, kalau kalah jadi abu.
Ya, udah tidur lagi sana.
Hah? Kok nasihatinnya cuma segitu doang, Pa?
Ma, udah disuruh tidur ya.
Dia kan.
Ma, jangan berantem lagi, Ma.
Papa bilang nggak boleh berantem.
Mama lupa kalimatnya tadi apa?
Gak boleh berantem.
Kalau menang jadi arang, kalau kalah jadi abu.
Nah, itu mama pinter.
Ya deh ya, Ma ya.
Enggak bener.
Kok kamu masih di rumah?
Kamu gak sekolah?
Kok bisa nggak sekolah?
Boy udah keluar dari sekolah.
Kok bisa keluar dari sekolahan?
Ya karena tawuran sih, Ma.
Kalau anak laki-laki berantem itu biasa.
Tapi ini luar biasa, Pak.
Kalau udah kayak gini, aduh gimana ya, Pa?
Aduh, ini semuanya salah papa.
Loh, kok salah papa?
Bukannya tadi malam semua udah clear.
Ini masalah baru.
Papa tahu nggak?
Si Boy itu dikeluarkan dari sekolahan karena dia itu berantem, tahu.
Jelaskan ke Papa.
Sebenarnya gini, Pak.
Temen Boy yang keluar dari sekolah.
Tapi Boy juga ikutan keluar dari sekolah, Pa.
Karena Boy ngerasa kalau itu semua tanggung jawabnya Boy.
Karena awal dari permasalahan itu.
Dari geng motor yang gak suka sama teman-teman Boy, Pa.
Ini semua gara-gara mama.
Ini semua gara-gara mama.
Papa kan udah bilang berkali-kali, Mama tuh harus keluar dari kerjaan.
Mama harus ngurusin anak, perhatiin anak.
Sekarang jadi gini gimana?
Eh, ini anak siapa?
Anak kita berdua.
Jadi kita harus sama-sama memperhatiin Boy, ngawasin Boy.
Gak cuma mama yang harus diomelin.
Aku kan harus kerja.
Aku kan juga harus kerja tahu.
Sebel dah sama papa.
Jadi gimana dong, Pa?
Yang jelas nih sekarang si Boy sudah dikeluarkan dari sekolahan.
Kalau gitu Mama harus ke sekolah Boy sekarang.
Mama harus ketemu sama kepala sekolahnya.
Mama mohon sama dia supaya dia nggak keluarin.
Gak bisa, Papa aja yang pergi.
mama muda dong gak usah ribet ribet kayak gini
Ya udah gini aja deh.
Boy pengen pindah sekolah. Gimana?
Bapak mau pindah sekolah? Iya.
Ya udah, Mama setuju.
Ngapain juga masih balik di sekolahan itu?
Mendingan pindah aja.
Sekolahan itu belagu banget.
Masa seenaknya mengeluarkan anak dari sekolahan?
Gak bener itu tahu.
Kalau gitu biar mama yang urus.
Mama yang harus cari sekolah yang lebih bagus buat Boy.
Itu urusan papa dan cari sekarang gantian.
Papa ini kan harus kerja.
Papa banyak kerjaan.
Dan yang seharusnya kerja itu kan papa sebagai kepala keluarga.
Harus nyari duit buat kalian.
Gimana?
Sih kebalik-balik dunia.
Papa yang seharusnya cari sekolahan baru buat Boy.
Kamu yang harus cari sekolah.
Papa kan harus kerja.
Papa sebagai kepala keluarga itu harus cari uang buat kalian hidup.
Masa udah kebalik-balik dunia?
Harusnya mama yang urus sekolah anak.
Tapi masalahnya tuh mama gak bisa, Hani.
Mama itu jadwalnya padet.
Pokoknya kalau kamu nggak mau ngurusin sekolah Boy.
Lebih baik kita cer.
Mama mau cerai?
Mama kan ngomongnya ngarahnya ke situ.
Kan ini bukan berarti mama mau cerai sama papa.
Wah, gimana sih?
Pokoknya kalau mama nggak mau ngurusin sekolah Boy.
Ya kan cerai kan? Cerai kan? Terus kan ngancem kan?
Bisa nggak sih kalau berantem itu nggak perlu pakai ngomong cerai segala.
Soalnya kata orang, kalau suami udah mengucapkan kata cerai, harus nikah lagi.
Ya katanya sih begitu.
Nikah sekali sama mama kamu aja udah puyeng.
Apalagi dua kali.
Kalau mama dikasih kesempatan mama nyarinya mah yang ganteng an.
Yang mudaan, yang lebih maco.
Jadi kamu pikir Papa nggak bisa cari istri yang lebih muda, yang lebih cantik dari kamu gitu?
Oh, Papa berani?
Berani nih, Papa berani beneran.
Beneran motornya kayak gitu?
Hah, nyebelin deh.
Pa, udah dong berantemnya.
Pusing ngeliatnya berantem.
Gini deh, nanti Boy bakal cari sekolah sendiri. Cuman itu kan masalahnya.
Ya udah, sayang, kamu bisa cari sekolahan kamu sendiri kan?
Cocok kalau gitu kamu cari sekolahan yang terkenal, yang keren, yang ngetop gitu ya, Nak ya.
Kenapa harus ngetop sih, Ma?
Gini, Pak, kalau ditanyain sama teman-teman arisannya Mama, Mama kan bisa ngejawabnya dengan
Bangga, Pak, nggak bikin malu, tahu.
Pinter, anak mama pinter.
Eh, pagi Adriana yang super duper cantik.
Kesempet apa lo?
Pagi juga deh.
Tumben banget gue disuruh duduk.
Mau ngerjain gue ya?
Ngapain? Dosa kali ngerjain istrinya papi.
Jadi gak enak nih makan kalau lo diri.
Lo kok seneng banget sih? Bukannya lo dilarang ya buat deket sama cowok itu. Tapi kok lo malah senang-senang aja?
Emangnya kalau misalnya gue ketemuan sama temen cowok gue itu, terus gue bergaul sama anak-anak geng motor, papi tahu? Enggak kan? Ya makanya gue santai aja.
Lo gak takut? Gue ngadu sama papi lo.
Adriana tuh lagi jogging.
Dia mau cari keringat dikit buat bakar lemak di pipinya tuh, Pi.
Soalnya kan pipinya mulai tembam, mungkin dia takut nanti papi cari cewek lain yang lebih cantik.
Enggak, Mas, enggak.
Tadi aku buka piring, terus.

Juga nggak ada. Tuh, nggak ada kan?
tidak ada kecoanya
tuh gak ada kan
Makanya kan aku udah bilang sama papi.
Adriana tuh kayaknya kebanyakan berhalusinasi deh, Bi.
Papi inget kan yang waktu itu kejadian dia ngeliat hantu?
Biasa papi, banyak pikiran kali dia. Sayang, ayo.
Kamu kenapa sih selalu berhalusinasi kayak gitu?
Biar Mas yang siapin buat kamu ya.
Mas, aku mau ganti piring, gak mau piring ini.
Nah, masih bersih.
Ah, minumnya dulu, minumnya.
Mungkin dia kebanyakan nonton film horror kali, Pi.